Setelah dilantik sebagai Ketua Mahkamah Konstitusi, Anwar Usman menyatakan siap menjalankan amanah sekaligus cobaan atas jabatan yang ia emban sekarang ini.
Bagaimana Ketua Mahkamah Konstitusi yang menanggapi kritikan terhadap lembaga tinggi negara?
Koresponden Silvano Hajid mendapat kesempatan untuk berbincang langsung dengan Ketua MK terpilih Anwar Usman.
Sesaat setelah pelantikan Ketua Mahkamah Konstitusi sudah bersama saya Ketua MK yang baru.
Selamat sore, Bapak.
Tadi pada pidato awal Bapak menyebutkan innalillahi wa inna ilaihi rojiun sebagai seseorang yang menerima jabatan baru.
Apakah ini ada kaitannya dengan tahun politik 2018-2019 yang semakin berat?
Cobaannya dengan MK dan juga jabatan Bapak yang baru?
Ya sebenarnya ya bagi saya tugas apa pun yang dibebankan, katakanlah kalau mau disebut demikian, artinya yang dipercayakan.
Ya, semuanya kan datang dari Allah.
Katakan innalillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nah, bukan berarti bahwa karena ada tahun politik.
Tidak sama sekali.
Ada perkara pilkada, pileg atau pilpres, yang jelas tugas itu ya tetap dari Allah.
Jadi sama saja.
Bukan karena ada hajat nasional itu pilkada.
Tetapi ya memang kalau dikatakan kualitas dan kuantitas perkara ya.
Dalam arti jumlah perkara yang masuk jelas akan banyak nanti yang masuk.
Kami sudah siap semua.
Sejak masa kepemimpinan Pak Arief, ada beberapa kritik yang menyebutkan tentang kekuasaan absolut Mahkamah Konstitusi.
Bahkan MK tidak ingin diawasi oleh lembaga negara lainnya.
Bagaimana Pak selanjutnya?
Sebenarnya tidak demikian halnya.
Ya, undang-undang dasar yang memang mengatur seperti
Memang tugas dan ya dalam hal kewenangan dan kewajiban MK diatur dalam Undang-Undang Dasar.
Kalau dilihat memang seolah-olah kekuasaan MK itu ya dalam arti kewenangan ya dan kewajiban itu.
Memang dilihat ya sangat besar.
Sehingga kekuasaan itulah yang menjadi amanah.
Yang harus dipertanggungjawabkan.
Ya, saya menganggap bahwa kebetulan saya dipercaya sebagai Ketua MK terpilih.
Maka mau tidak mau saya menganggap bahwa itu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
MK siap diawasi atau siap dijaga?
Kalau Pak Arief sebagai mentor yang Bapak sebutkan dalam pidato Bapak tadi, bagaimana Pak?
Kita diawasi terus, ada dewan etik itu.
Jadi tidak perlu ada KY atau misalnya dia.
Ya itu bagaimana aja nanti.
Soal apakah perlu diawasi KY, ya kita lihat aja.
Bagaimana kemauan pembuat undang-undang, katakanlah pengambil kebijakan. Gitu.
Pak, lewat voting 5-4, Bapak menang dengan satu suara.
Perbedaan satu suara.
Adakah kubu atau polarisasi antara hakim di Mahkamah Konstitusi yang selama ini kita lihat?
Itu kebetulan saja.
Itu dari mana Adi bisa lihat ada pola begitu.
Apa karena misalnya ada dissenting?
Kan itu bukan patron yang misalnya yang kubu 5, kubu.
Kadang-kadang saya dengan Pak Ketua aja beda pendapat.
Saya dissenting misalnya, Pak Ketua dalam perkara lain.
Jadi tidak ada kubu-kubuan.
PR terbesar dari Mahkamah Konstitusi lewat Setara Institute yang coba untuk memperbaiki sistem MK.
Nah, sistem seperti apa yang selanjutnya akan diaplikasikan?
Bisa lebih efisien mungkin, Pak.
Sistem yang sudah dibangun MK selama ini sudah cukup bagus.
Sudah cukup bagus dan memang kenyataan output yang keluar ya dari MK ya alhamdulillah.
Ya, soal ada yang puas, tidak puas, ada kritik, ada protes dan lain itu hal yang wajar.
Sampai kapan pun, nah ini seorang hakim tidak mungkin melahirkan sebuah putusan.
Memuaskan semua pihak.
Itu tidak mungkin.
Baik, termasuk putusan Mahkamah.
Konstitusi. Pasti pro kontra itu kan ada.
Dalam 2 tahun ke depan masa kepemimpinan Bapak nanti?
Ya, sebagus apa pun putusan, pasti pro kontra itu kan ada.
Itu udah pasti.
Ya, terima kasih, Pak Anwar.
Kita tunggu terobosan terbaru Bapak.
Insya Allah ya tolonglah kami di apa ya istilahnya ya diawasi juga lah teman-teman.
Ya. Ya, Pak.
Selamat, Pak.
Demikian wawancara singkat kita bersama dengan Ketua Mahkamah Konstitusi yang baru.
Dalam 2 tahun ke depan kita akan menunggu langkah apa selanjutnya yang akan terjadi.
Di Mahkamah Konstitusi, termasuk dengan musim politik 2018-2019 mendatang.